Sementara itu, video keributan warga di sebuah ruangan mesin anjungan tunai mandiri atau ATM di Kabupaten Bandung menjadi viral di media sosial.
Polisi mengakui sudah menerima laporan kejadian tersebut dan sedang menyelidikinya.
Pelaku tak cuma menyerobot, tapi juga diduga melakukan tindak kekerasan.
Dalam video amatir berdurasi 59 detik yang viral di media sosial ini,
Memperlihatkan keributan yang terjadi di sebuah mesin anjungan tunai mandiri ATM.
Di sebuah pusat perbelanjaan di kawasan Banjaran, Kabupaten Bandung beberapa waktu lalu.
Dalam video yang direkam oleh warga tersebut, terlihat seorang ibu dan remaja putri cekcok.
Menurut laporan yang diterima pihak kepolisian, diduga kejadian ini bermula akibat ibu berbaju hijau dan
Dalam video menyerobot antrean dan ditegur oleh remaja putri yang sedang melakukan transaksi.
Tak terima ditegur, sang ibu merespons dengan nada tinggi disertai dengan kontak fisik.
Dan berujung dengan keributan di depan mesin ATM.
Sejumlah nasabah yang sedang mengantre dan seorang petugas keamanan yang berada di lokasi pun.
Berusaha melerai keributan tersebut.
Kasus ini sudah dalam penanganan penyidik Satreskrim Polres Bandung.
Berdasarkan laporan pihak korban dengan dugaan penganiayaan.
Memang diduga ada penyerobotan ini berdasarkan pihak pelapor.
Jadi dari pihak pelapor bahwa awalnya pelapor sedang melakukan transaksi di ATM.
Tapi pada saat itu tiba-tiba ada seorang ibu-ibu yang datang langsung meng-cancel transaksi yang sedang dilakukan.
Kemudian ya terjadi sedikit cekcok dan kalau berdasarkan laporan dari pihak korban.
Sampaikan bahwa ada.
Tindakan kekerasan yang dilakukan.
Hingga saat ini kepolisian telah memeriksa beberapa saksi.
Sementara untuk mengetahui penyebab pasti terjadinya keributan,
Kepolisian akan meminta rekaman kamera pemantau.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.